Tim Singo Edan, Arema FC sukses meraih kemenangan pada laga uji coba resmi saat menjamu PSIS Semarang di Stadion Gajayana, Kamis petang.
Meski sempat tertinggal 2 gol pada awal laga, Dendi Santoso dan kawan-kawan berhasil bangkit dan meraih kemenangan telak 5-3.
Menjelang bergulirnya kompetisi Liga 1 Indonesia, Arema FC mengadakan laga uji coba menjamu PSIS Semarang di Stadion Gajayana pada Kamis petang.
Meski bertindak sebagai tuan rumah, tim Singo Edan tak dapat menunjukkan keunggulannya dari awal pertandingan.
Hanya dalam tempo 15 menit, PSIS Semarang berhasil memanfaatkan kelengahan tuan rumah dan dua kali menjebol gawang Utam Rustiana.
Gol pertama PSIS dicetak Hapidin pada menit ke-8. 7 menit kemudian, giliran Bayu Nugroho yang mencatatkan namanya di papan skor.
Tertinggal 2 gol, skuad asuhan Joko Susilo itu langsung mengubah permainan.
Hasilnya terbukti pada menit ke.
20. Tendangan penalti Ahmed Yahya sukses mengubah skor menjadi 1-2.
Gol Ahmed Yahya ini pun berhasil melecut semangat pasukan tuan rumah.
Arema FC menutup paruh pertama dengan keunggulan 3-2, seusai gelontoran dua gol dari Dedik Setiawan dan Rodrigo Dos Santos.
Setelah turun minum, Arema FC berhasil mempertahankan dominasinya.
Pada menit ke-59, Arthur Cunha yang tidak dikawal ketat dapat menjebol jala PSIS dengan mudah.
Arema memimpin.
Menit berselang, PSIS mengatasi ketertinggalan melalui eksekusi penalti Hari Nur.
Untuk PSIS.
Setelah gagal menuntaskan peluang, Arema akhirnya bisa menambah keunggulan pada menit ke-72 melalui kaki pemain muda Ahmad Nur Hardianto.
Skor 5-3 untuk keunggulan Arema FC tak berubah hingga akhir laga.
Permainan keras yang ditampilkan kedua tim tersebut menghasilkan dua kartu merah.
Ibrahim Conteh pada menit ke-49 dan Arthur Cunha pada menit ke.
81. Dua gol awal, tapi sesuai dengan yang saya janjikan, saya ingin menang.
Seusai laga ini, tim Arema FC akan menuju Magelang untuk melakukan uji coba lagi dengan PSIS Semarang di kandangnya.